Dengan kepala yang dibalut perban,
Korban AZ yang berusia 6 tahun.
Mendatangi Polres Jombang ditemani ibundanya.
Peristiwa naas yang dialami korban terjadi pada Senin siang.
Saat jam istirahat di sekolah.
Menurut ibu korban, Nur Aini,
Anaknya terkena lemparan kayu oleh teman sekelasnya.
Kerasnya lemparan membuat kepala korban bocor.
Oleh keluarga, korban dilarikan ke klinik desa setempat.
Orang tua korban berharap pihak sekolah lebih perhatian.
Menjaga anak didiknya agar peristiwa serupa tidak terulang lagi.
Polisi telah menerima laporan tersebut.
Dan memeriksa keterangan korban.
Pihak kepolisian memastikan akan menindaklanjuti dengan serius.
Kasus yang melibatkan anak tersebut.
Korbannya adalah anak-anak yang masih umur 6 tahun.
1 SD ya, tentunya kita layan dengan baik ya.
Mungkin untuk pelapornya juga anak-anak ya setara ya.
Mungkin melakukan saat main atau apa.
Jadi ini masih kita dalami ya.
Selain mendalami peristiwa itu,
Pihak kepolisian akan berupaya melakukan mediasi.
Antara korban, sekolah, dan pelaku yang masih anak-anak.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.